Indi sudah keluar dari rumah Edo dengan membawa koper.
Jadi kamu ngeliat Indi keluar dari rumah Edo masih bawa koper?
Ya udah Bang, tolong ya kamu awasin Indi terus, jangan sampai Indi kenapa-napa.
Fadil, kamu bisa kan tolong jemput ini di dekat rumah Edo?
Kalau Indi nggak mau gimana, Ma?
Pasti dia mau, sayang. Dia tuh nggak punya siapa-siapa.
Dan aku harap kita nggak akan pernah membahas ini lagi.
Supaya kejadian-kejadian kayak tadi nggak akan terulang.
Tadi Edo datang ke sini bikin ribut. Terus Indi.
Kalau tiap hari kayak gini lama-lama jantung mama bisa copot, Pa.
Sudah lama, kan semuanya sudah berakhir.
Untung tadi Taufan mendengar juga.
Jadi masalahnya bisa selesai sampai di sini.
Iya, tapi atas dasar apa Indi bicara seperti itu?
Kalau memang dia mau berbohong,
Kenapa sih dia harus milih kebohongan yang besar seperti itu, Pa?
Mama ini kayak nggak kenal Indi aja.
Keponakan kesayangan mama itu kan gak suka sama Kamila.
Dia akan melakukan apa saja untuk memojokkan Kamila, Ma.
Ma, Mama tuh kayak gak kenal Indi deh, Ma.
Dia kan emang senang jadi provokator.
Ana, sudah nak.
Ini.
kamu mau kemana
Kamu mau ke mana bawa koper?
Ya mau pergi lah.
Aku di sini.
Udah nggak ada satu orang pun yang percaya sama aku.
Indi, kamu gak usah main-main, Indi.
Ngapain sih kamu mau pergi ke mana?
Ini nggak main-main, Tante.
Jadi tante nggak usah cegah Indi.
Karena walaupun Tante cegah Indi, Indi akan tetap pergi.
Indi, sebaiknya kamu kembali ke kamar kamu.
Jangan kayak anak kecil begitu dong, Di.
Indi akan tetap pergi.
Biar kalian semua puas.
Ya sudah, Mama tenang aja.
Biar Papa suruh Bambang ikutin dia.
Paling nggak kita tahu di mana dia dan di tempat yang aman kan?
Tolong kamu ikutin Indi ke mana aja dia pergi.
Dan kamu laporkan terus sama saya.
Ya Tuhan, terima kasih.
Akhirnya kamu pulang juga, Do.
Mama kangen banget sama kamu.
Kamu pasti kangen sama mama ya?
Ma, Edo tuh lagi bete banget, Ma.
Kenapa kamu bete, Do?
Ya udah, kamu masuk dulu ya.
Kita bicara di dalam ya.
Terus keluarga Fadil melarang kamu untuk menemui Kamila?
Mengharapkan cintanya Kamila itu.
Hanya membuat kamu sakit hati, Edo.
Biarin aja Kamila itu tinggal bersama.
Memang mereka semua sama.
Berulang kali mereka menyakiti hati kamu, Edo.
Mama yang ada di pihak kamu.
Tapi itu Edo nggak rela, Ma.
Ngeliat mereka ngambil Kamila dari Edo.
Dengar ya, Do.
Daripada kamu pusing.
Lebih baik kamu menata hidup kamu.
Tunjukin sama si Kamila itu.
Kalau kamu itu semakin matang.
Supaya Kamila itu menyesal sudah menyia-nyiakan kamu.
Kamu jangan pernah lagi tinggalin rumah ini ya.
Mama kesepian gak ada kamu.
Mama udah beresin kamar kamu.
Lebih baik sekarang kamu langsung tidur.
Kamu istirahat dengan tenang.
Lagian, Indi.
kamu istirahat dengan tenang
Ih.
Siapa?
Tante.
Katanya Indi udah gak pernah ke sini lagi.
Tante, Indi kesel banget, Tante.
Indi kesal sama mereka.
Kesel sama siapa, Indi?
Indi kesel sama keluarga Indi.
Sama Tante Ambar, Om Tama, Ana, Fadil.
Mereka tuh gak ada yang percaya sama Indi, Tante.
Dan Taufan juga.
Dia tuh ngeselin banget deh.
Pokoknya Indi nggak mau pulang ke rumah.
indi mau tinggal di rumah tante
Nggak.
Udah dong, jangan marah-marah dulu.
Dengar cerita Indi.
Ah, terus gimana, Indi?
Tadi tuh Indi lagi ngebongkar kejahatannya Kamila, Tante.
Bongkar kejahatannya Kamila.
Lu jangan jelek-jelekin Kamila deh.
Lah, aku nggak jelek-jelekin dia, Dok.
Dia emang gak pantas dipuji.
Kamu tahu nggak?
Selama ini dia itu udah nipu keluarga aku.
Tante, asal tante tahu ya.
Anak yang Kamila kandung itu ternyata bukan anaknya Fadil.
Tapi anak dari laki-laki lain.
Dan Kamila pinter banget kan nutupin selama ini.
Fadil juga bodoh banget.
Deh mau bertanggung jawab terhadap Kamila.
Tapi waktu Indi membongkar semuanya, Indi dianggap bohong, Tante.
Kesel banget kan?
Tapi surat ini asli.
Berdasarkan surat ini,
Kalau ayah biologis dari anak yang dikandung oleh Kamila Regina Putri.
Adalah Fadil Renaldi.
Indi, lu jangan bercanda deh.
Hasil tes DNA itu udah terbukti jelas.
Edo, aku nggak bohong.
Itu tuh semua beneran.
Mana buktinya kalau omongan lo emang benar?
Aku sendiri kok yang dengar perbincangan Fadil sama Kamila.
Kamila bilang itu bukan anak Fadil.
Dan aku udah curiga dari dulu.
Kamila itu kan perempuan murahan.
Pantesan aja keluarga Tante Ambar tuh nggak percaya sama lo.
Gue aja gak percaya sama lo.
Kalau lu nggak bisa provokasi keluarga Tante Ambar,
Jangan provokasi keluarga gue.
aku tuh gak bohong gitu

Kamila itu memang perempuan murahan.
Dia selalu kan ganti-ganti cowok.
Dan dia itu nggak pantas dicintain laki-laki mana pun, tau nggak?
Udah, Edo.
Indi, cukup.
Kenapa sih selalu Kamila, Kamila, dan Kamila selalu yang jadi permasalahan?
Mama nggak rela, Edo, kalau kalian itu bertengkar hanya gara-gara Kamila.
Mau Kamila punya anak dari Fadil, dari laki-laki lain.
terserah deh mama udah gak peduli
Peduli.
Udah dong, jangan ribut ya.
udah dong jangan ribut ya
Lain kali jaga omongan lo.
Gua nggak rela kalau lu ngejelek-jelekin Kamila.
Kamila tuh bukan perempuan murahan.
Aduh, Indi, udah deh.
Lebih baik kamu pulang aja dulu ya.
Tante, maksud Indi ke sini itu kan untuk tinggal di rumah Tante.
Kok Tante tega sih ngusir Indi?
Tante tega, Indi.
Tapi kan Edo lagi kesel sama kamu.
Nanti kalau kamu di sini, kalian pasti bertengkar.
Ya tapi Tante.
Udah deh, Indi.
Edo itu baru pulang.
Nanti dia pergi lagi.
Jadi kamu pulang aja dulu ya.
Atau Tante bookingin hotel yang berbintang buat kamu ya? Ya.
Nggak usah. Permisi.
Tante, asal tante tahu ya.
Anak yang Kamila kandung itu ternyata bukan anaknya Fadil.
Tapi anak dari laki-laki lain.
Kamu pasti kepikiran apa kata-kata India.
Udahlah, Do, nggak usah dipikirin.
Belum tentu itu benar, kan?
Tapi kalau sampai bener gimana, Ma?
Ya, kalau benar, terus kenapa?
Bukan anaknya Fadil, belum tentu juga anak kamu kan?
Ya udah, nggak usah kamu pikirin si Kamila itu.
Kamu itu jangan ikut-ikutan bodoh kayak Fadil.
Mau bertanggung jawab sama perempuan yang nggak dihamilinya.
Sekarang kamu masuk kamar ya.
Terus kamu istirahat.
Gak usah mikirin si Kamila lagi.
Andre.
Anak yang Kamila kandung itu ternyata bukan anaknya Fadil.
Tapi anak dari laki-laki lain.
Kenapa sih kalau itu bukan anaknya Fadil, dia ngapain pulang ke situ?
kenapa dia lebih milih fadil daripada gue
gua.
Mila deh pasti.
Indi sudah keluar dari rumah Edo dengan membawa koper.
Jadi kamu ngeliat Indi keluar dari rumah Edo masih bawa koper?
Ya udah Bang, tolong ya kamu awasin Indi terus.
Jangan sampai Indi kenapa-napa.
Fadil, kamu bisa kan tolong jemput ini di dekat rumah Edo?
Kalau Indi nggak mau gimana, Ma?
Pasti dia mau, sayang. Dia tuh nggak punya siapa-siapa di sini.
Kamu nggak usah khawatir. Biar Kamila kita yang jaga, ya.
Ya udah kalau gitu Fadil pergi dulu.
sampai jumpa ibu

Siapa suruh sih kalian semua nggak percaya sama aku?
Tante Ambar pakai nampar aku segala lagi.
Di, dengerin dulu.
Dan aku tahu kok.
Aku yakin banget kalau kamu itu tahu anak dalam kandungan Kamila itu bukan anak kamu, iya kan?
Tapi kamu berusaha nutupinnya.
Jawab dong, Fadil. Itu bukan anak kamu, kan?
Terserah kamu ngomong apa.
Yang jelas anak yang ada dalam kandungan Kamila itu anak aku, Ndi.
Taufan benar, kamu udah salah dengar.
Aku nggak salah dengar. Udah deh.
Udah, udah.
Nggak akan ada yang percaya.
Kamu nggak punya bukti kan?
Sedangkan aku dan Kamila, kita punya bukti.
Dari hasil tes itu menunjukkan kalau aku ayah kandung dari anak yang dikandung Kamila.
Dan saksinya adalah Mama, Papa, Tante Marta, Edo.
Ngerti kamu?
Udahlah, sekarang kita pulang.
Kita lupakan semua masalah ini.
Kalau kamu nggak mau ikut pulang, aku tinggal.
Maksud Kak Fadil, Indi nggak berhasil bicara sama Tante.
Ini semua berkat perkataan Taufan.
Dan Indi juga nggak punya bukti.
Kamu kepikiran omongan Indi tadi ya?
Udah nggak usah terlalu dipikirkan, Mila.
Nggak ada yang percaya aku dengan omongan Indi.
Jadi kamu gak usah khawatir.
Rahasia itu aman bersama.